Dan saat ini sudah terhubung dengan juru bicara KBRI London, Hartyo Harkomoyo.
Selamat sore waktu Indonesia, Pak Yoyo.
Selamat sore, Lady, apa kabar?
Baik Pak, bagaimana di sana Pak, di tengah badai COVID-19 varian Omicron, bagaimana warga di sana dan juga WNI khususnya merayakan Natal dan juga imbauan bagi mereka?
Saat ini memang pertama-tama izinkan kami untuk mengucapkan selamat Natal bagi para sahabat yang saat ini merayakan Natal.
Di Inggris memang saat ini situasinya hening ya.
Memang tidak banyak pergerakan manusia karena memang masih dini hari pagi.
Namun kemarin juga tampaknya juga masih sepi.
Hingga saat ini KBRI belum menerima.
Informasi mengenai adanya WNI yang terkena varian Omikron, positif karena Omikron.
Karena memang laporan hasil PCR yang diterima oleh pasien dari Dinas Kesehatan tidak semuanya memerinci mengenai apakah seorang itu terkena varian Omikron atau varian yang lain.
Iya, lalu bagaimana Pak imbauan ataupun cara pemaparan dan juga pendampingan begitu ya bagi WNI di sana?
Bagaimana mengupdate begitu warga negara Indonesia yang ada di sekitar Inggris?
Sejak awal pandemi berlangsung, KBRI telah membentuk Satgas yang bekerja sama dengan tim dokter serta para diaspora dokter WNI untuk membantu para warga negara Indonesia yang terpapar.
Kami menyediakan hotline 24 jam dan juga memberikan bantuan logistik.
Berupa obat-obatan, vitamin, makanan siap saji, masker, serta hand sanitizer.
KBRI juga bersama dengan para dokter memberikan konsultasi dan monitoring kepada WNI yang terpapar hingga selesai masa isolasi.
Ini merupakan satu additional services dari layanan kesehatan pemerintah Inggris.
Dan tidak hanya kesehatan jasmani yang kami perhatikan.
Tapi KBRI juga melayani juga kesehatan mental karena kesehatan mental ini merupakan aspek yang penting.
Secara berkala KBRI terus menyampaikan imbauan kepada para masyarakat kita untuk senantiasa waspada dan juga selalu memperhatikan ketentuan setempat.
Hal ini dilakukan via media sosial, kemudian simpul-simpul masyarakat, maupun di website.
Secara berkala kami juga menyelenggarakan kegiatan virtual untuk merefresh pengetahuan WNI.
Terkait dengan aspek-aspek kewaspadaan dan khususnya selalu menjaga kesehatan mental.
Baik, kalau kita lihat di sini memang dalam 3 hari terakhir di Inggris itu terjadi peningkatan jumlah yang terinfeksi Omicron sangat besar, bahkan lebih dari 100.000, Pak.
Kalau media di sana bagaimana menyoroti ini?
Apa sebenarnya pemicu ledakan jumlah kasus?
COVID-19 di sana?
Ini menunjukkan sebenarnya Omicron belum menjadi varian yang benar-benar dominan.
Masih ada sekitar.
Lebih dari 100 ribu merupakan varian lain.
Namun memang yang tidak menjadi kekhawatiran adalah jumlah penduduk yang meninggal dunia itu relatif lebih sedikit, yaitu 137.
Dan jumlah warga yang dirawat di rumah sakit juga relatif rendah.
Ini sekitar.
Tahun sangat lebih rendah dibanding pada waktu periode peak COVID-19 pada Januari tahun ini.
Yang pada hariannya bisa mencetak mencapai 40.
Di Inggris sekarang memang peraturannya berbeda-beda karena di Inggris terdapat 4 devolved regions.
Untuk di England, tempat ibu kota London itu berada, Perdana Menteri Boris Johnson memang belum mengumumkan adanya langkah restriksi lebih lanjut pasca perayaan Natal.
Namun imbauan yang paling banyak dilakukan dan ini juga di pick up oleh banyak media di Inggris adalah mengenai pentingnya wajib masker di sarana-sarana transportasi umum maupun di tempat-tempat tertutup.
Kemudian di sejumlah tempat kegiatan sosial, itu masyarakat yang ingin masuk harus menunjukkan bukti telah melakukan vaksin atau negatif tes.
Masyarakat juga diimbau untuk melakukan kegiatan di rumah saja apabila memungkinkan.
Sementara apabila kita lihat media-media juga menurunkan berita bagaimana pengaturan di devolved region yang lain, yaitu di Skotlandia, di Wales, dan Northern Ireland.
Di mana mulai tanggal 26 itu sudah diterapkan restriksi untuk kegiatan publik.
pertama di indonesia juga ada yang mengatakan bahwa peraturan ini akan berlaku hingga tiga minggu ke depan
Lalu pada tanggal 27 juga akan dilakukan langkah restriksi lebih lanjut, yaitu pembatasan di sektor hospitality.
Dan peraturan ini akan berlaku hingga 3 minggu ke depan.
Itu Ladi, pantauan dari media yang diturunkan pada pagi hari ini di Inggris.
Oke, baik. Terima kasih Pak Yoyo, juru bicara KBRI London sudah bergabung bersama kami di CNN.